Semua di sini sama-sama tahu kenapa obat itu.
Tapi aku juga bingung.
Heran. Cukup. Selama tidak ada bukti kalau
Mita bersalah, Papa tetap percaya sama Mita. Mita, kamu berada di rumah ini karena
Mencintai kamu. Dan yang kedua, karena bayi itu adalah cucu Pak.
Dan Papa berusaha memaafkan.
Kamu dan almarhum di masa yang lalu.
Karena bagi Papa, orang yang tidak bisa memaafkan.
Kesalahan orang itu ibarat memutuskan jembatan yang akan dilalui.
Kamu mengerti itu? Tapi kalau semuanya
Ini cuma tipuan kamu, Papa tidak akan segan-segan membunuh kamu lebih dahulu. Dan
Juli. Bukan itu sebenarnya, Pak. Nggak tahu dari pagi.
Mungkin ini yang namanya ikatan batin.
Ya, Pak. Ibu merasa kalau Juli sedang mengalami kesulitan. Kesulitan, Bu? Nggak tahu apa masalahnya, tapi Ibu merasa kalau Juli sedang membutuhkan kita saat ini, Pak.
Pertemukan kami segera dengan Juli.
Kalau kami sendiri tidak tahu dia ada di mana, ya Allah.
Melalui doa, Pak.
Semoga apa yang Juli alami saat ini.
Dia bisa lalui dengan selamat.
Gila, ini bener-bener.
Aku udah gak habis pikir, Mas.
Perempuan itu selalu aja beruntung.
Semua rencana yang kita jalani untuk ngusir dia gagal berantakan.
Juga heran, Di.
Kita udah nyoba dari cara halus sampai cara kasar.
Masih aja keberuntungan di pihak dia.
Papa kamu tuh memang aneh kok, Di.
Mama tuh udah kehabisan akal ngadepin papa kamu.
Karena selalu ada aja celah untuk membela perempuan itu.
Kalau terus-terusan seperti ini bahaya untuk kita.
Karena nggak menutup kemungkinan.
Semua harta warisan itu dikasih ke perempuan itu dan anaknya.
Nah, itu tuh, Ma.
Itu yang paling aku takutin.
Itu yang aku takutin juga, Di.
Kamu pasti nggak mau dong.
Kalau Milo direbut sama Mita.
Atau walaupun kamu menikah,
Tapi semua harta warisan udah jatuh.
ke tangan kamu
Udah deh, nggak usah banyak basa-basi.
Lo mau ngapain di sini?
Ada urusan sama gue?
Gue mau ngobrol sama lo sebentar aja ya.
Sorry, gue gak ada waktu.
Bentar, bentar.
Gue mau ngobrol sama lo sebentar doang.
Bentar, bentar.
Cowok itu pasti punya rencana yang semakin berbahaya untuk Mita.
Kalau aku mau menolong Mita.
Aku harus berteman sama cowok brengsek itu.
Supaya bisa tahu agendanya gimana.
Nah, dari situ.
Bisa memperingatkan Mita.
Lu aja deh minum.
Got it straight.
Lo gue traktir sepuasnya.
Oh enggak, gue gak ada maksud apa-apa.
Gue rasa tuh.
Udah minum belum? Udah.
Lihat dulu deh. Jangan lama-lama ya. Sip.
Sama saya di sini nggak? Wah, maaf, saya tidak kenal. Ya, makasih. Ya. Apaan sih? Ini nih, gara-gara.
Orang nyelonong masuk sembarangan, gua yang di.
Bilang kerja kagak becus. Bela.
Balik semua. Emangnya tukang satpam kagak boleh istirahat apa?
jangan terlalu ya
Aku
saya tidak kenal